Beginilah kondisi cuaca ekstrim di puncak Gunung Bawakaraeng,
Kecamatan Tinggi Moncong, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan yang memakan korban.
Suhu udara mencapai 14 derajat Celcius disertai angin kencang dan hujan deras.
Setelah dua jenazah pendaki atas nama Stephen dan Zainal.
Rabu malam, tim gabungan kembali menemukan satu pendaki lainnya.
Dalam kondisi meninggal dunia di antara pos 5 dan 7 jalur pendakian.
Seluruh korban dinyatakan meninggal akibat hipotermia, terpapar cuaca ekstrim di puncak gunung.
Proses pencarian oleh tim SAR gabungan pun resmi dihentikan.
Karena itu kami memberikan perhatian atau pesan terhadap pendaki apabila melakukan kegiatan di atas gunung.
Perhatikan perlengkapan, perhatikan peralatan, perhatikan permakanan yang harus ada dibawa di atas gunung.
Karena ketiga korban tersebut semuanya tidak.
Membawa perlengkapan, utamanya permakanan.
Sehingga ketiga korban tersebut semuanya diperkirakan dan memang hipotermia.
Kamis siang usai disemayamkan di rumah duka.
Jenazah Rian dimakamkan di pemakaman umum Jalan Mustafa Daeng Bunga, Sungguminasa.
Almarhum diketahui meninggalkan rumah sejak 15 Agustus.
Dan berpamitan untuk melakukan pendakian dan merayakan HUT RI di Gunung Bawakaraeng.
Sempat izin di orang tuanya, dikasih juga bekal.
Izinnya memang untuk naik gunung atau sampai di Lembanna saja?
Ini pertama kalinya almarhum.
Kalau untuk ke Bawakaraeng dia pertama kalinya.
Sebelumnya, 8 pendaki lolos dari penyekatan aparat gabungan yang sejak 14 Agustus 2021 lalu.
Melakukan razia dan melarang pendakian di puncak Gunung Bawakaraeng lantaran cuaca buruk.
Warga kembali diimbau untuk sementara tidak melakukan pendakian ke Gunung Bawakaraeng.
Lantaran cuaca.
Cuaca ekstrim diprediksi masih akan terus melanda.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.